Pandemi bukan akhir dari segalanya, justru menjadi titik perjuangan kami.
Karena kita pasti bisa melewatinya.
Bersama-sama terus maju menyongsong harapan baru.
Bangkit bersama demi masa depan yang lebih baik.